Mengusung tema diskon kebangkitan bangsa di Hari Kebangkitan Nasional, Transmart menggelar
Diskon full day sale mulai dari buka hingga tutup pukul 10 malam. Promo ini digelar serempak di
Menggunakan kartu kredit Bank Mega, Bank Mega Syariah, dan Aloprime sehingga memudahkan untuk
Konsumen belanja beli sekarang bayar nanti. Berbagai produk makanan, minuman, koper, sepeda.
Listrik hingga elektronik seperti TV, kulkas, AC hingga mesin cuci dibanderol dengan harga jauh.
Lebih murah dari biasanya, bahkan diskon bisa hingga 3 juta. Diskonnya itu hampir 2 jutaan.
Sih, lumayan iya. Tadi sih lagi sempat lihat-lihat sofa sama ada kasur juga sih, Mbak. Diskonnya juga.
Harus sering-sering ya. Iya, biar kita juga happy ya Mbak. Jadi belanjanya juga ekonomis juga sih.
Tahu, saya taunya dari iklan di TV. Kan nonton Trans TV itu, ya ada iklan ini.
Saya tadi pagi udah ke sini, tapi belum buka. Saya balik lagi, saya balik lagi. Ya udah, akhirnya.
Sini udah buka gitu. Saya beli ada wajan, tuh lumayan diskonnya. Terus ya iyalah.
Tambah-tambah besar, tambah sering-sering, ada terus ya tiap minggu kalau perlu. Ini sih bagus.
Ya lumayan ya, bisa sampai 1 juta sampai 2 juta ya selisihnya ya, kalau pakai Allo Bank ya. Biasa juga ini banyak yang
Diskon-diskon juga ya. Saya mau rencana sih mau nyari TV sama AC sih rencananya. Sepertinya ini kesempatan.
Yang menarik ya, apalagi ini lihat nih barangnya banyak yang brand-brand baru ya, yang juga.
Lihat nih banyak yang murah-murah juga, mungkin ya ini kesempatan emas lah buat saya buat nyari barang baru. Suasana.
Di Cempaka Putih pun terpantau ramai dan bertambah ramai jelang siang. Diskon ini hanya digelar selama
Satu hari khusus di tanggal 20 Mei 2023. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta. Kita langsung tergabung.
Bersama rekan kami dan produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insana yang berada di Transmart.
Cempaka Putih, Jakarta. Selamat sore, Sandra. Nampaknya begitu sibuk, di belakang Anda banyak pembeli yang datang. Bisa Anda gambarkan sejauh ini berapa
Diskon yang diberikan kepada pemirsa di rumah yang masih di rumah untuk ikut ke sana ke Transmart?
Ya, selamat sore Herano. Sebelumnya saya ingin cerita dulu, tentunya hari ini hari spesial.
Yaitu Hari Kebangkitan Nasional. Dan tentunya di hari ini spesial juga karena apa? Karena Transmart
Di sini menggelar Transmart Full Day Sale dengan mengangkat tema bertajuk tentunya diskon kebangkitan bangsa. Dan memang kalau berdasarkan pantauan kami sejak tadi pagi sampai dengan sore,
Sore ini makin sore makin ramai. Jadi kalau bisa.
Saya ceritakan suasana terkini, ini saya bukan hanya dikelilingi oleh produk-produk yang tentunya.
Diskon yang besar, tetapi juga dikelilingi oleh para pengunjung Transmart yang memang ramai seperti itu.
Kalau tadi Heranov tanya memang kenapa sih antusiasmenya begitu tinggi, memang diskonnya.
Hanya itu tambahan diskon lagi 20%. Dan untuk memudahkan pembayarannya, di sini juga sudah disiapkan.
Untuk para pengunjung bisa menggunakan kartu kredit Bank Mega.
Kemudian juga Bank Mega Syariah, dan tentunya juga Aloprime.
Nah, bagi pengunjung yang ingin beli hari ini,
Tetapi bayarnya nanti pun tentunya kita di sini juga sudah disiapkan.
Untuk para pengunjung Transmart yaitu Alo Prime.
Dalam hal ini adalah paylater.
Dan terkait memang produk-produk apa saja sih di sini.
Yang dipublikasikan atau dijual seperti itu.
Yang didiskonkan ini banyak mulai dari makanan.
Daging-daging, kemudian juga minuman.
Koper, termasuk juga sepeda listrik.
Dan juga barang-barang elektronik nih ya.
Mulai dari AC, TV, kulkas, sampai dengan mesin cuci.
Yang harganya di sini.
Kalau bisa Heranov datang lihat sendiri.
Jadi kalau kita ini berdasarkan pantauan kami ini.
Harganya itu dari harga normal bisa berbeda.
Mulai dari 2 juta sampai dengan 3 juta.
Jadi cukup sangat, bukan cukup, tapi sangat-sangat menguntungkan ya tentunya.
Dan untuk Heranov sendiri, di sini kita memang.
Untuk para penonton dan juga Heranov.
Bisa diinformasikan bahwa hari ini merupakan hari terakhir.
Karena memang hanya digelar satu hari saja.
Yaitu hari ini tanggal 20 Mei.
Yang sudah dimulai sejak pukul 10 pagi tadi sampai dengan 10 malam nanti.
Dan memang tadi juga telah hadir di sini ya.
Pak Hairul Tanjung langsung datang memantau bagaimana jalannya.
Suksesnya event full day sale hari ini dipantau langsung tentunya.
Dan memang berdasarkan informasi yang kami dapat dari Store General Manager.
Dari Transmart Cempaka Putih. Di sini full day sale sebelumnya memang sempat digelar.
Tanggal 15 April ya, menjelang Lebaran.
Animonya, trafficnya luar biasa, dan hari ini digelar kembali.
Dan ternyata dari hasilnya pun menunjukkan peningkatan nih justru ya.
Dibanding dengan yang sebelumnya.
Jumlah pengunjungnya. Tapi kalau dibandingkan dengan
Dan memang rencananya kegiatan ini dikatakan tentunya oleh Store General Manager.
Dari Transmart, Bapak Yayan Rahmat, bahwa ini akan digelar secara berkala satu bulan sekali.
Tetapi tentunya tanggalnya masih dirahasiakan.
Jadi untuk Heranov ini buat para penonton juga mungkin yang penasaran.
Pengen lihat langsung bagaimana sih diskon besar-besaran yang diadakan.
Kita masih buka tentunya sampai dengan jam 10 nanti, Heranov.
Singkat saja mungkin Anda juga bisa beri gambaran ke pemirsa di rumah.
Selain di Cempaka Putih, apakah semua Transmart ini berlaku untuk diskon atau Transmart Day Sale pada hari ini?
Yes, betul sekali Heranov. Jadi ini bukan hanya diselenggarakan di tempat saya berada,
Tapi di seluruh Transmart di Indonesia serempak ya digelar.
Jadi mungkin para penonton ada yang di luar Jakarta, ya di mana pun itu kita masih terus diselenggarakan.
Tapi tentunya hanya sekali lagi berlaku hari ini.
Dan akan selesai di pukul 22 atau jam 10 malam nanti.
Baik, tunggu berapa lagi ya pemirsa di rumah, masih di rumah.
Pikir-pikir belanja nggak ya? Belanja saja karena diskonnya lumayan gede.
Plus 20 tadi ya kalau pakai beberapa aplikasi yang disediakan yaitu Alo Prime.
Kemudian playter begitu ya, Sandra Insana.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Cempaka Putih.
Ada koresponden kami, ada Sandra Insana langsung dari Jakarta.